Namanya Arga Bisma Ginanjar, pemuda 24 tahun.
Asal Desa Sukasari, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Terlahir dengan penyakit cerebral palsy yang membuatnya sulit bergerak,
Pemuda yang akrab disapa Daden ini telah menorehkan segudang prestasi.
Ketekunan Daden dalam menulis puisi dimulai sejak tahun 2013 lalu.
Biasanya Daden menulis puisi berdasarkan pengalaman pribadi.
Berawal dari hobi menulis puisi inilah, Daden akhirnya berhasil merilis sejumlah buku.
Dan meraih sejumlah piagam penghargaan.
Melalui karyanya ini, Daden berharap bisa memotivasi dan menginspirasi banyak orang.
Teman-teman, saya masih harus tetap semangat dan optimis, kembangkan potensi kita karena sejatinya di balik kekurangan kita pasti.
Tak ada kelebihan yang kita miliki dan harus dikembangkan semaksimal mungkin.
Semangat Daden untuk menulis dan berkarya tak lepas dari dukungan orang tua.
Di mata sang ibu, Daden merupakan anak yang tak kenal.
dan tak pernah berpikir
Dan tak pernah mengeluh dalam berkarya.
Selain menulis, ia pun aktif di kanal YouTube dengan nama Daden Arga TV.
Melalui kanal ini, Daden membagikan hasil karya-karya pribadinya.
Seperti sebuah lagu yang ia tulis sendiri berjudul.
Melalui lagu ini, Daden ingin menunjukkan bahwa semangat untuk berkarya dan berprestasi.
Dapat terus dilakukan walau berada di tengah keterbatasan.
Cerebral palsy atau lumpuh otak adalah penyakit yang menyebabkan gangguan pada gerakan dan koordinasi tubuh.
Penyakit ini disebabkan oleh kerusakan sistem syaraf pusat atau otak selama masa perkembangan otak.